Nanya. Alhamdulillah rezekinya anak soleh.
Rezekinya anak soleh.
Ismail, kalian bantu Bos Siti, aku yang ngejar si Sobri, oke?
Kalian emang bener bener gak bisa dikasih amanah ya?
Kalian dengerin nih.
Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mengajarkan kita untuk tidak memandang enteng tentang apa yang disebut dengan amanah.
Muttafaq alaiki mengatakan bahwa ciri-ciri orang munafik itu ada tiga.
Apabila dia berjanji.
Dan yang ketiga.
Apabila dia dipercaya atau diberikan amanah.
Maka dia berkhianat.
Jangan saling menyalahkan.
Jangan saling menyalahkan.
Pertanyaannya, kalian semua mau nggak jadi orang seperti itu?
Kalau kalian nyalain satu sama lain.
Pertanyaannya, kenapa kalian ikut-ikutan?
Bukannya kalian malah ngasih tahu yang baik.
Kalau kalian ikutan.
Aja. Nah, kamu, kamu, kamu. Diam, diam. Kalian tahu nggak apa kata Ustadz Musa yang mulia?
Menunjuk kepada kita. Jangan lihat kesalahan orang lain.

Yang satu, tapi lihatlah kesalahan kita yang banyak ini. Betul sekali Pak De, Masya Allah, subhanallah ya. Mudah-mudahan.
Jadi pembelajaran untuk kalian. Sekarang kalian rapiin, kalian beresin semuanya itu apa gorden.
Turun turunin pel yang bersih sampai rapi. Ustadz dan juga Pak De akan mengawasi kalian di sini. Fahim?
Alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil. Faja'alahum.
Nah, kalian tuh seperti ini dong.
Jadi kan dilihatnya tenang, indah gitu.
Insya Allah kalau kalian membaca Al-Quran di bulan suci Ramadan.
Maka pahalanya bisa dilipat gandakan sama Allah Subhanahu.
Tangkap ya, Mister ya.
Satu, dua, tiga.
Sini, aku contohin gimana cara main frisbee yang benar dan bagus.
Cara main frisbee itu, kita itu harus semangat.
Tiga, dua, satu.
Pakai ditarik begitu.
gak ada luka lagi
kasih jadi kaget
Indra sama Lukman gimana?
Mereka mau jogging.
Anak-anak memang mancu.
Mau ke mana kalian?
Sobri. Sobri. Kok ada Ustadz Ridwan sama Ustadz Musa?
Kayaknya mereka juga mau ikut olahraga. Ayo Ustadz, ayo ikuti olahraga bareng, ayo.
Aduh, Mister Sergi pakai ngajak Ustadz Musa olahraga lagi. Maksud Sobri itu dia mau ajak kalian.
Olahraga bareng biar badannya nggak lemas walau bulan puasa. Aku punya ide. Gimana kalau kita kabur aja? Oke.
Bagus itu, bagus. Aduh, Mister, Mister, Mister. Saya ini bukan mau olahraga kan tadi udah.
Diomongin. Saya ini menangkap trio bemo, Sobri, Indra, Lukman. Ini kan Sobri. Tuh, lihat. Mana?
Nggak ada. Kok hilang?
Aduh, Ustadz aja ya. Saya nggak bisa, saya Astagfirullahaladzim. laki-laki lemah. Ya, Sobri. Aduh, aduh, Sobri.
Alhamdulillah ya Allah.
Ya Allah, ya Allah, alhamdulillah.
Ah, ke depan apa ke belakang nih?
Aduh, aduh.
Ya Allah.
Atuh.
Ya Allah.
Aduh.
Positif kenapa ya?
Bantuin dong, bantuin.
Kasian, kasian. Positif kenapa, Mpok?
Ini anak soleh.
Alhamdulillah, rezekinya anak soleh.

Aku capek tahu kejarnya. Hah? Emang aku salah apa sama kamu?
Aku emang jahil sama kamu? Enggak kan?
Jahil sih sama aku, tapi kamu bikin Ustadz Musa marah. Ya udah, aku bantuin aja Ustadz.
Musa, ya otomatis bintang kebaikan aku nambah dong. Oh, kamu ngejar aku menangkap.
Aku. Ya, kejar aja, tangkap aja kalau bisa. Kalau bisa. Oke, ayo ya.
Ketangkap juga kamu, Sobri. Sobri.
Kamu nggak bisa ke mana-mana.
Tadi katanya aku nggak bisa nangkep kamu. Ini buktinya aku bisa nangkep kamu. Yes.
Pahala aku menambah syukur. Yang kamu tangkap tuh bukan aku. Itu siapa? Ya kamu lah. Kok bisa nyolek? Iya. Coba raba-raba. Tunggu, tunggu, tunggu, diam dulu. Ini perutnya buncit.
Ini badannya gede. Terus ini pakai jam tangan. Loh, apa jangan-jangan Ustadz Musa? Itu Ustadz Musa.